Makanan dan minuman buah-buahan unik ada di kota Tasik.
Di kota yang ada di Jawa Barat ini terdapat kedai sop buah autentik dengan mangkuk dari buah melon yang nyentrik.
Cara membuat sop buah di kedai Jalan Letnan Harun Indihiang ini nyaris sama dengan sop buah pada umumnya.
Berbagai jenis buah buahannya super komplit.
Mulai dari melon, apel, pir, anggur, jambu merah, nangka, hingga mangga.
Agar makin segar, tambahkan selasih, air kelapa hingga nata de coco.
Nah, ini yang bikin berbeda dengan lainnya.
Buah melon utuh dibentuk menyerupai mangkuk cantik, kemudian isian melon yang dikeruk dimasukkan ke dalam mangkuk dengan buah-buahan lain.
Tuangkan gula merah cair, gula pasir putih, dan es batu, lalu masukkan satu persatu potongan buah dan campuran lain ke dalam mangkuk melon.
Penikmatnya juga akan betah menyantap hidangan dengan suasana yang dikelilingi hamparan sawah.
Jadi kesegarannya makin bertambah-tambah.
Lantas, bagaimana sih awal mula berjualan sop buah mangkuk melon?
Awalnya sih dari resep keluarga.
Terus dari saya keluar SMA berjualan keliling.
Kita punya lapak, terus kita berjualan lewat motor.
2 bulan 3 bulan.
Kita berjualan di lapak orang tua di depan.
Ke depannya kita jualan sop buah sama es kuwut.
Pemilik menambahkan ide membuat mangkuk dari buah melon muncul tidak sengaja.
Pemilik sop buah sering kali kehabisan mangkuk karena banyak pemesan hingga menggunakan mangkuk melon.
Satu mangkuk sop buah dijual Rp20.000 saja.
dalam sehari satu ratus lima puluh porsi sop buah bisa luas
Porsi sop buah bisa ludes terjual.
Di sudut kota Tasikmalaya yang lain, tepatnya di Jalan Dr. Soekarjo, terdapat jus buah unik dan tak kalah nyentrik.
Jus disajikan dengan komposisi buah-buahan yang royal serta topping buah melimpah.
Terdapat tiga varian jus buah campur yang jadi favorit.
Ada campuran buah stroberi mangga, stroberi pisang, hingga mangga buah naga.
Dibersihkan, setiap jenis buah dihaluskan secara terpisah.
Tidak banyak air yang ditambahkan agar tekstur jus buah ini kaya serat.
Sementara pemanis alami jadi campuran yang menambah cita rasa.
Ini nih yang jadi ciri khas, tambahkan topping buah yang berlimpah ruah.
Seperti halnya komposisi jus yang dicampur, toppingnya juga menggunakan dua jenis campuran buah.
Seger, enak, kayak bikin nyegerin, terus harganya juga worth it gitu buat mahasiswa mah enak.
Sering ke sini nih? Sering banget.
Menyasar konsumen kelas menengah ke bawah, harga yang ditawarkan terbilang ramah.
Satu porsi kecil, sedang hingga besar dihargai mulai Rp3.000 sampai Rp20.000.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.